Apa? Nggak ada emang. Nggak. Jangan digeser, emang catur. Angkat. Coba Pak De. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah Pak De, waya gini lagi nyabut singkong.
Bibir dikulum jadinya berwarna. Assalamualaikum Ustazah Abel alias Ayang Bella, mau ke mana?
Waalaikumsalam Ustadz. Ini mau ke kelas ngajar abis ini. Oh gitu ya. Iya.
Soal anak-anak heboh banget ya sekarang. Apalagi soal sunatan waktu itu. Oh iya. Terus itu loh Ustadz, ada yang kabur-kaburan.
Namanya Haikal. Jadi sebenarnya gini, Ustazah Abel, Haikal itu sebetulnya anaknya itu cerdas.
Pinter ya, sama lah kayak saya. Ya, cuman kadang-kadang dia tuh suka agak keras kepala. Nah, kalau yang itu nggak.
Sama dengan saya. Tapi kalau Sobri nih, nah dia itu anak tunggal. Jadi mungkin agak sedikit manja dan.
Juga ngebos gitu. Jadi Lukman sama Indra tuh kan teman-temannya tuh jadi anak buah sama dia.
Kenapa Haikal? Kenapa? Kabur lagi, bikin masalah lagi? Bukan, Haikal lagi di toilet.
Ulala, kalau Haikal di toilet itu wajar, kecuali kalau toiletnya di Surabaya. Apalagi? Kenapa lagi?
Nggak habis pikir. Ya apalagi? Indra lagi baca buku. Kalau Dodot lagi pura-pura ceramah di depan cermin.
Lukman lagi merayap di tembok. Itu Lukman Spiderman bukannya? Cicak, cicak. Ini.
Maaf Ustazah Abel nih, saya jadi nggak enak sama Ustazah Abel nih. Jadi saya itu kasih mereka tuh.
Tugas untuk memperhatikan anak-anak yang suka bikin masalah seperti Haikal, Sobri, Lukman, Indra.
Dan yang lainnya gitu. Eh, malah laporannya nggak penting semua. Iya. Yaudah, bubar, bubar, bubar, bubar.

jangan lupa nanti justok empat aja kalian semua kabur lagi ya hai lupainmu lagi ya ya ini masih alit repetit kita mencari anak anak yang juga yang akan membuatmu mabuk dan cawan zd castle
Kabur lagi ya? Ya. Enggak. Kabur apa, kabur apa?
Jangan lupa nanti juz 4-nya kalian semua harus hafalkan ya.
Baik.
Dan terutama bagi yang ingin sunat besok, dengerin dulu Ustadz ya.
Bagi yang ingin sunat besok, kalian akan mendapatkan hadiah loh.
Yang pertama hadiahnya ada snack.
Yang kedua, hadiahnya ada sarung baru.
Terus yang ketiga, hadiahnya ada amplop berisi uang dari relawan.
Yeay, pasti aku dapat sarung baru sama uang.
Lukman, kamu kan gak masuk dalam daftar peserta.
Kalau aku sih nggak mau kalau dikasih uang.
Itu sarung mainan nggak mau tetep.
Sakit sunat tuh.
Iya, sama aku juga sakit tau.
Kok disunat tahu?
Paling cuma sebentar, habis itu selesai.
Makan nasi di warungnya si Rahmat.
Iya, benar.
Kalian semua denger ya.
Kalian semua itu berada di bawah pengawasan Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Sampai kalian di.
Udah, sekarang kalian boleh balik kamar kalian masing-masing.
Jangan lupa dihafalin ya tadi ya juz 4 ya.
Ustazah, saya kangen banget ini.
Selawatan lagi bareng-bareng.
Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah.
Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah.
Aja dah, udah cakep.
Seneng banget dah.
Mpok bisa ketularan mukanya.
Situ boleh nggak buatin Sobri teh?
Teh angetnya mau yang manis apa yang pahit?
Bibir dikulum harum baunya.
Salam.
Pakai baju ketat.
Waalaikumsalam Pak Ustadz.
Eh.
Ada Ustazah Abel.
Biasa, buat makanan nanti bantuin Positi.
Oh, ih mulia banget sih mau bantuin positif.
Eh, balikin lagi.
Ustadz Musa yang mulai dari satu tahu.
Pasti Sobri itu masih mikirin sunat kan?
Dengerin ya Ustadz Musa ya.
Ustazah Abel dengerin aku ngomong ya.
Disunat itu gak sakit kok, Sobri.
Gak sakit, rasanya tuh gak sakit.
Dipotong sedikit aja ujungnya.
Tuh kayak positif.
Tuh lagi motong wortel tuh, liatin tuh.
Itu sengaja. Maaf, Pak De, maaf. Sobri, Sobri, Sobri, Sobri. Ini pondok pesantren apa sarang maling? Baru bicara. Aduh, aduh, Pak De, maaf. Sini, sini. Maaf, Pak De, maaf, Pak De. Aduh. Nggak sengaja, Pak De, nggak sengaja, nggak sengaja, nggak sengaja.
Nggak sengaja, nggak masalah.
Kalau sengaja bengep semua muka nih.
Iya, Pak De.
Ini pada prang prong prang prong prang prong.
Ada apa punya maksud?
Pakde lihat gak tadi?
Dia akan ke sana.
Saya ke sana udah gak ada.
Siapa tahu balik lagi ke sini.
Tadi memang Sobri lewat sana.
Ditangkap sama Sobri.
Handphone ke mana?
Pakai ditanya.
Nggak denger apa bunyi.
Nggak ada apa.
Ada emang.
Ya Allah, Pak De.
Waya gini lagi nyabut singkong.
Ngapain Pak De megang-megang kaki Ustaz?
nggak ada yang nganggur
Oh, ya Allah.
Bagus banget.
Eh.
Kok ada di situ, Pak De ya?
Ulang memori Pak Ustadz.
Ini yang kedua kali handphone Pak Dedi.
Lagu-lagu ini akan terbit di.
yaudah kalau gitu saya pamit dulu
Silahkan, silahkan deh.
Lama mau saja.
Saya lagi ngejar Sobri buru-buru nih.
nanti gak sengaja ngejar sama siapa deh
Takut jadi masalah.
saya jalan sobri dulu ya
Pak Ustaz, Ustazah nih mau.
Oh, apa sih?
Ustadz kali.
Nih.
Yang ngajar Sobri kan saya.